Kita terhubung dengan Eko Purnomo, pemilik rumah yang terkurung tembok.
Pak Eko, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Pak Eko, mediasi sudah dilakukan, sudah ada pertemuan untuk mediasi.
Kita rangkum hasil mediasi apa saja?
Kalau untuk hasil mediasi kemarin itu menyimpulkan tiga kesimpulan.
Pertama, rumah saya tetap dijual, tapi dengan syaratnya ya tetap.
Apa yang ditujukan ke saya di sertifikat tetap itu dibongkar dan jadi tetap jalan baru dijual.
Gitu. Soal yang diarsir itu yang pertama saya pengennya itu.
Yang keduanya, saya harus membeli jalan.
Dan yang ketiga, ada yang mengikhlaskan dari kedua belah pihak ini untuk memberi jalan buat saya.
Itu aja sih.
Kemarin cuma tiga asumsi, cuma itu aja sih.
Belum ada keputusan final gitu ya, siapa yang mau beli atau ini belum.
Oke, dari tiga mediasi.
Tiga jalan keluar dari mediasi, pertemuan mediasi.
Ini yang pertama tadi, permintaan untuk rumah Anda dijual itu berarti memang dari Anda sendiri ya?
Ya, itu dari saya.
Tetap dijual, tapi tetap mengacunya setelah ada jalan baru saya jual.
Setelah ada jalan.
Itu juga setelah jalan baru saya jual.
Tidak, takutnya gini.
Nanti ke depannya terjadi polemik lagi.
Itu yang saya takutkan itu.
Intinya gini aja.
Saya minta sesuaikan denah.
Yang di sertifikat saya dengan lokasi di lapangan.
Bahwa di situ ada tanah gang atau jalan yang sudah berdiri jadi bangunan.
Itu saja sih saya menuntutnya.
Setelah ada jalan baru saya jual.
Ada prospek positif tidak yang mengarah ke permintaan Anda untuk pengadaan jalan itu tadi? Dari
Dari hasil mediasi itu?
Saya kurang tahu ya, nanti kebetulan tadi saya dapat WA dari pihak kecamatan.
Hari Senin ada mediasi, tapi untuk jam ini saya kurang tahu.
Belum ada kesimpulan sih.
Saya tetap menuntut hak saya.
Sesuai di sertifikat saya punya jalan.
Karena jalan di situ sudah dibangun menjadi rumah.
Intinya itu aja sih.
Oke, kalau tadi yang mediasi poin pertama itu tidak memungkinkan untuk dijalankan, untuk dikabulkan.
Yang kedua sama yang ketiga ini.
Untuk Anda berikan?
Tidak kayaknya, Bu, kalau untuk itu.
Enggak, untuk membeli tanah tetangga kemudian Anda mengikhlaskan tanah Anda?
Kalau untuk mengikhlaskan, jujur aja.
Karena sini hak punya orang tua lah Bu ya, saya sudah jelas.
Saya sudah jelaskan dari awal.
Saya punya sertifikat tidak gratis dan bukan bagi-bagi sertifikat.
Bertolak belakang dengan orang nomor satu.
Pak Jokowi lagi bagi-bagi sertifikat.
Di sini ada.
Rakyatnya yang tertindas, punya sertifikat tidak gratis.
Kok mencari keadilan sampai susah banget?
2 tahun bagi saya bukan waktu yang cukup sebentar.
Tapi lama dan perjuangan itu benar-benar.
Saya jujur aja saya bisa menyimpulkan, Mbak ya, di sini.
Raja, adil itu susah.
Oke, Anda sudah 2 tahun untuk berupaya sampai Anda juga meminta bertemu dengan Pak Jokowi untuk menangani kasus Anda ini.
Oke, kalau untuk tetangga Anda sendiri.
Sudah ada belum titik terang sampai dengan sejauh ini mungkin ada yang berbaik hati untuk membeli tanah rumah Anda?
Belum sih sampai saat ini ya, secara logika aja, Bu, ya.
Siapa yang mau beli sih rumah kok nggak ada jalannya?
Kalau niat dari kemarin, saya sempat bercanda dengan teman gitu ya.
Dia ada pegawai bank.
Saya sempat ngomong, saya butuh uang 20 juta dengan jaminan.
Tapi rumah nggak ada jalan, sampai senyum-senyum.
Atau gimana laporan ke atasnya?
Orang nggak bisa disurvei rumahnya.
Secara logika aja itu digadein, saya minta 20 juta nggak dikasih.
Itu aja sih, Mbak.
Sebenarnya ya kadang agak miris juga sih bagi saya.
Mungkin di sini saya yang tertindas gitu ya, tapi saya tidak menyalahkan si A atau si B.
Intinya hak saya dikembalikan sesuai yang ada di sertifikat bahwa saya punya jalan.
Itu aja sih.
Oke, kalau tetangga tetangga Anda kan katanya juga punya denah.
Artinya yang menurut mereka juga benar.
Sebelum kasus ini kemudian mengemuka ke publik sampai sejauh ini.
Di mana mana viral di media sosial juga mendapat perhatian serius dari Kang Emil juga.
Ada tidak pembicaraan Anda dengan tetangga-tetangga yang rumahnya mengepung rumah Anda ini?
Nggak ada sih, Mbak.
Selama itu saya tinggalkan, ya kurang lebih hampir mau 2 tahun ini.
Saya nggak pernah nanya-nanya itu lagi.
Karena bukan apa-apa.
Kalau saya nanya masalah tentang surat menyurat sertifikat.
Itu bukan wewenang saya, tapi mungkin ada petugasnya.
Jangan sampai nanti saya nanya ini, ya kalau boleh dibilang, kamu siapanya?
Sampai berani-berani nanya itu.
Saya tidak mau ada omongan.
Jadi nggak ada konflik juga dengan tetangga Anda ini ya?
Belum, belum ada.
Belum ada ya. Kebetulan yang rumah depan tuh yang Pak Rahmat.
Saya baru tahu kemarin pas mediasi dia bawa sertifikat gitu ya.
Dia menjelaskan mungkin ya pada yang lain.
Saya itu percaya, tapi untuk yang lainnya saya kurang paham lah ya intinya.
Kita nggak mau masuk ke pribadi masing-masing lah intinya.
Saya menjalankan hak saya aja yang saya bawa.
Saya punya jalan itu aja sih.
Pak Eko, 2 tahun rumah itu tidak ditempati ya?
Tidak ditempati sama sekali, Bu.
Bahkan kalau boleh dibilang masih ada sih barang punya Adi.
Yang belum bisa dibawa.
Sampai saat ini masih ada sih.
Entah itu juga keadaannya seperti apa, saya nggak pernah nengok sih.
Sama sekali nggak ada anggota keluarga yang pernah nengok gitu?
Nggak ada. Iya.
Sama sekali nggak ada anggota keluarga yang pernah nengok.
Jadi tahu-tahu ketika Anda ke sana belakangan.
Tiba-tiba udah jadi itu aja rumah Anda dikepung oleh orang-orang lain ini?
Waktu itu sih masih pembangunan kan sempat ada perintah dari yang bangun rumah.
Tolong cepat dikosongkan karena ini mau dibangun.
Takut nanti tidak bisa mengeluarkan barang.
Karena waktu itu yang paling pojok ditempatin Adi.
Dan waktu itu Adit juga kebetulan lagi tidak di Bandung.
lagi ada kerjaan di luar tempat
Ya akhirnya nggak bisa dikeluarkan sih.
Kapan itu, Pak?
Ya kurang lebih pas pembangunan itu berjalan sekitar 3 atau 4 bulan lah kurang lebih gitu.
Oh, di tahun 2018 ini ya.
Pak Eko, saya penasaran ini, bagaimana caranya Anda masuk ke dalam rumah Anda dengan kondisi yang sekarang ini?
Ya intinya kalau saya mau musik itu paling ya minta izin lah.
Bukan mau masuk, Mbak ya, intinya melihat kondisi lagi.
Ya. Saya ngikut ke rumah sebelah paling minta izin.
Ngelihat dari genteng aja sih, karena posisi dari atas ke bawah lumayan tinggi sih.
Intinya kalau saya loncat mungkin sama aja bunuh diri.
Oke, jadi Anda harus izin keluar masuk ke rumah tetangga Anda.
Hanya ngelihat dari atas.
Pun nggak masuk sih, cuman ngelihat dari atas gitu posisi kondisi rumah seperti apa gitu aja sih.
Jadi nggak bisa masuk ke dalam.
Tidak memungkinkan untuk masuk.
Sempat saya jujur saya sempat masuk.
Itu setelah pembangunan 1,5 tahun.
Karena waktu itu sempat hujan lebat, saya ngontrol takut banjir nih.
Saya sempat lewat belakang, kalau nggak salah itu ada got atau apalah, kurang lebih sekitar 60 cm.
Saya sempat loncat di situ, ya tangan lah intinya sempat berdarah juga sih.
Itu saya bongkar triplek yang di dekat pojok rumah, jebol.
Terus saya sempat masuk, ya saya cuma waktu itu sempat ngambil barang laptop punya adik dua biji sih, itu aja.
Oke, selebihnya jadi Anda sama sekali tidak pernah bisa masuk lagi ke rumah Anda?
Tetangga-tetangga Anda ini mengizinkan ya?
Anda untuk memantau rumah Anda dari rumah tetangga, dari atap tetangga?
Ya boleh sih, cuman ada satu orang intinya yang berbaik hati lah intinya sama saya.
Yang tahu persis ceritanya kasus rumah ini seperti apa ya, itu hanya saksi bisu aja sih, Mbak.
Mediasi sudah dilakukan hari Rabu kemarin ya, betul ya?
sudah sudah betul
Kemudian nanti akan ada lagi mediasi hari Senin minggu depan.
Hari Senin sih, kalau tadi saya dapat WA dari pihak kecamatan, katanya hari Senin ada mediasi, tapi untuk jamnya saya kurang tahu.
Karena tadi saya baru pulang live juga sih di Metro begitu.
Besok juga ada lagi.
Seandainya mediasi itu tidak mencapai hasil atau kesepakatan seperti yang Anda mau, apa yang akan Anda lakukan?
Saya akan tetap memperjuangkan hak ibu saya.
Jujur saja bahwa.
Saya ini punya ibu, ibu itu meninggal gara-gara rumah ini, dan bapak saya pun jatuh sakit, sekarang tinggal sendirian di Jawa dengan kondisi kejiwaan yang terganggu lah kalau boleh dibilang. Saya nggak mau nyebut bapak saya.
Ya intinya saya hanya bela ini.
Saya tahu perjuangan ibu saya beli rumah ini seperti apa, jualan minyak tanah pakai jerigen, jualan lotek keliling, jualan sayuran. Saya hanya ingat itu aja.
Dan kemarin kenapa saya ini postingin di Facebook, hari Kamis saya dapat telepon dari Bapak, telepon saya, dan Bapak sempat ngomong ke saya, kok tolong rumah itu dibereskin, kamu jual, kamu bagi rata dengan adik kamu, Bapak mau pergi jauh dan gak akan kembali lagi.
Bapak ikhlas kalau rumah itu udah beres.
Saya sebagai anak akan diem saja.
Tidak mungkin, Mbak, karena saya terus terang.
Perjuangan saya selama 2 tahun itu benar-benar melelahkan.
Jujur aja.
Adil itu.
Oke.
adil itu benar benar mahal
Itu aja sih, saya terus terang aja.
Baik, Pak Eko, Anda sudah melakukan upaya cukup jauh, cukup banyak selama 2 tahun ini.
Sekarang juga pemerintah provinsi Bandung juga Jawa Barat, Pemkot Bandung juga sudah.
Sudah mulai punya atensi, punya perhatian terhadap kasus ini.
Apa yang disampaikan atau apa tanggapan dari pihak-pihak atau instansi terkait?
Misalnya dari BPN.
Untuk saat ini apa waktu dulu pas saya mencari apa intinya pengen punya jalan atau untuk saat ini?
Ini ada dua pernyataan yang berbeda gitu.
Ketika dulu sampai sama dengan sekarang beda?
Oke, kalau dulu.
Jujur aja Mbak ya, perjuangan saya emang benar-benar berat.
Mulai dari bawah sampai dinas terkait.
Sampai saya intinya pernah lempar surat lah ke Pak Jokowi waktu pas karnaval di Bandung.
Itu pun saya dengan rasa takut, gemetar segala macam.
Sampai saya disangka ngelempar bom, dikejar Paspampres.
Saya dua kali melakukan itu.
Waktu itu yang kedua pas Pak Jokowi bagi sertifikat gratis di Kota Cimahi.
Sama seperti itu tidak akan pernah saya lupakan.
Saya baru ketemu dengan orang nomor satu, bukan nomor satu, nomor dua di Jawa Barat.
Itu Pak Deddy Mizwar.
Itu pun bukan sengaja saya pengen ketemu, tapi saya sengaja cegat beliau pas mau naik mobil.
Apa dek, kata Pak Deddy Mizwar.
Saya cuma bilang, Pak, semoga Bapak jadi wakil rakyat yang amanah.
Setelah 3 hari kemudian saya dapat telepon.
Ya, katanya mau ngurus masalah kasus saya.
Ini dari utusan dari Pak Demis.
Waktu itu ngaku dari Dispenda.
Tapi ya alhasil nol besar, cuma telepon aja.
Tidak ada lagi.
Itu saja ya, kalau untuk pihak terkait cuman harus ke sini, harus ke sini, harus ke sini, harus sini.
Ya, seolah-olah kita kayak di pingpang pingpong gitu ya.
Saya juga capek.
Ya Allah, saya bilang, ini harus ke mana?
Katanya ini bisa dipertanggungjawabkan.
Ke hukum-hukum yang mana yang harus saya tempuh.
Sampai saya bicara seperti itu di hati.
Tapi saya tidak patah arang sih ya.
Ya mungkin ini sudah.
Saatnya gitu, itu pun tidak sengaja.
Karena saya sudah dapat firasat dari orang tua seperti itu.
Bukan sengaja saya mau viralin.
Sumpah demi Allah.
Saya hanya niatnya untuk menjual.
Tapi mungkin netizen berpendapat lain.
Di situ ada pro dan kontra.
Mungkin saya juga nggak tahu kok ini jadi viral.
Kalau emang harus viral, kenapa nggak harus dari dulu gitu ya.
Selama saya berjuang selama 2 tahun.
Kalau boleh diibarat gini lah.
Saya mengadu sama orang tapi nggak didengar.
Toh saya cuma bicara sama handphone lah intinya.
Curhat di handphone kok didengar.
Ini udah kehendak Allah sih.
Itu aja sih.
Berarti dulu hasilnya nihil.
Dari jawaban Pemda.
Kemudian hanya atensi sebatas telepon.
Kemudian yang sekarang Anda dilempar sana sini.
Ini maksudnya dilempar oleh siapa nih?
Dilempar sana sini itu waktu dulu, Bu ya.
Waktu pas perjuangan.
Yaitu ya oleh ini.
Instansi terkait ini yang menyangkut bidang tanah.
BPN.
Harus ke dinas tata kota, ke perizinan dari situ.
Balik.
Lagi ke BPN.
Itu pun dengan orang-orang yang berbeda.
Dan saya pernah, Bu.
Jujur aja terus terang ya.
Kalau saya ketemu sama orangnya mungkin saya masih ingat lah.
Waktu itu saya diantar sama teman.
Sempat saya di dinas perizinan kalau nggak salah.
Di Starship kalau nggak salah apa.
Dek, adek cari orang berbakat aja kalau mau beresin rumah ini.
Saya juga agak heran juga kok ini sampai bilang seperti ini.
Itu udah tugas kalian seharusnya ya kalau saya ngomong itu di hati.
Itu dari BPN?
Ya Allah, benar-benar susah nih cari keadilan.
Udah tugas Pak beliau kok.
Sampai susah kayak gini.
Saya pernah di hati.
Ya intinya bicara seperti itulah.
Yang tidak saya ucapkan gitu.
Pak Eko dari BPN itu tadi yang menyarankan Anda.
Anda pernah melakukan saran-saran yang diberikan oleh BPN?
Itu ya mengadakan pengukuran ulang batas.
Oke, Anda lakukan.
Bayar dulu registrasi.
aturan yang ada di sini
Di sana setelah itu jarak 3 hari ada pengukuran.
Nunggu keputusan 3 minggu.
Berita acaranya itu keluar.
Dari situ sudah keluar.
Saya sempat berjuang lagi.
Sempat datangin para parpol-parpol.
Sempat datangin para calon-calon wali kota dan wakil gubernur pas kemarin kampanye gitu ya.
Tapi alhasil lah.
Mungkin itu belum waktunya bagi saya.
Tapi saya tetap ini sebagai pengalaman berharga buat saya.
Bahwa benar-benar nyari keadilan di Indonesia itu susah.
Kalau buat orang miskin sih mungkin nggak didengar gitu.
Anda berupaya untuk melakukan langkah hukum atau meminta bantuan hukum?
Insya Allah kebetulan banyak sih ya menawarkan jasa itu ke saya cuma-cuma untuk gratis.
Untuk membela masalah saya.
Tapi untuk saat ini saya tidak akan pakai dulu.
Saya tetap dengan adik saya bertiga.
Mempertahankan hak saya bahwa saya punya jalan.
Jika ini tidak beres.
Saya akan bawa ke jalur hukum.
Itu saja sih.
Kita akan tunggu juga mediasi di hari Senin minggu depan ya, Pak Eko ya.
Kita akan lihat hasilnya.
Mudah-mudahan ada solusi terbaik untuk Pak Eko dan juga keluarga.
Terima kasih Pak Eko Purnomo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.